Sidang lanjutan dugaan korupsi KTP elektronik dengan terdakwa Setya Novanto hari ini kembali digelar.
Salah satu saksi yang dihadirkan oleh Jaksa KPK adalah Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Dalam kesaksiannya, Ganjar mengaku telah menerima penawaran uang dari politisi Golkar Mustokoweni.
Seorang pria yang tidak dikenal.
Saya bacanya di media saja. Pemberian uang ini dilakukan dalam waktu bersamaan dengan pembahasan anggaran proyek KTP elektronik. Sekarang saya ikuti di media saja. Apa yang terjadi sebenarnya?
Namun Ganjar menegaskan telah menolak penawaran itu.
Saat proyek itu berjalan, Ganjar menjabat sebagai Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI.
Sebelumnya, Ganjar juga pernah bersaksi saat sidang mantan pejabat Kementerian Dalam Negeri Irman dan Sugiharto.
Serta pengusaha Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Dalam dakwaan Irman dan Sugiharto, Ganjar disebut menerima uang proyek senilai 520 ribu dolar. Tidak ingat ya. Apakah setiap pembahasan Waktu goodie bag itu diserahkan ke orangnya, saudara nggak bicara apa-apa? Kenapa? Kan saudara katanya.
Waktu dikembalikan kepada orang tersebut, saudara nggak bicara apa-apa?
Oh enggak, wong itu saya lagi berdiri, lagi bicara serius gitu.
Nggak tanya ini dari mana.
Enggak sempat Bu, wong itu kejadian yang cepat saja.
Tapi tahu isinya uang?
Saya memperkirakan saja, karena goodie bag kecil begitu.
Tapi ada orang yang menyerahkan, saudara kenal?
Enggak, makanya kemarin tak cari. Saya minta maaf sama teman saya.
Karena waktu itu saya berpikir teman yang mendampingi saya itu adalah si A.

Bukan saya waktu itu.
Begitu. Siapa ya? Sampai sekarang belum ketahui.
Belum ketahui. Maka saya coba ingat-ingat siapa ya staf ahli yang dulu mendampingi saya itu gitu.
Produser lapangan CNN Indonesia Dea Intan Kartika di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Dea, Ganjar kembali hadir sebagai saksi dan dalam persidangan sebelumnya.
Beberapa kali Ganjar sudah membantah ia menerima uang dari proyek KTP elektronik.
Apa kesaksian baru yang disampaikan Ganjar hari ini di persidangan?
Elvira, selain penolakan Ganjar terhadap penawaran yang dilakukan oleh politisi Partai Golongan Karya Mustokoweni.
Serta pengembalian goodie bag berisi uang yang dilakukan oleh Ganjar Pranowo.
Ada sejumlah statement-statement lain yang menarik untuk bisa kita garis bawahi.
Salah satunya adalah pendalaman soal dakwaan atau isi surat.
Dakwaan yang sudah disampaikan oleh penuntut umum beberapa waktu yang lalu.
Di mana dalam surat dakwaan penuntut umum menyebut bahwa saksi Ganjar Pranowo pernah menemui atau bertemu.
Dengan terdakwa Setia Novanto di Bandara Ngurah Rai, Denpasar, Bali pada sekiranya akhir tahun 2010 atau awal tahun 2011.
Dan tadi dalam persidangan penuntut umum menanyakan hal tersebut kepada Ganjar.
Dan Ganjar mengaku tidak begitu ingat apakah hari itu ia bersama dengan
Setia Novanto dan bertemu dengan Setia Novanto. Bahkan ia juga membantah bahwa telah satu pesawat dengan Setia Novanto.
Dari kota Denpasar menuju ke Jakarta.
Hal ini perlu digali oleh penuntut umum karena dalam dakwaan penuntut umum saat itu Setya Novanto mengakui bahwa
Setia Novanto pernah mengucapkan kata-kata kepada Ganjar bahwa Ganjar jangan galak-galak, dalam hal ini adalah untuk bisa memuluskan penganggaran.
Proyek KTP elektronik sebesar
Triliun rupiah.
Selain itu, Elvira, yang menarik tadi dalam persidangan adalah bagaimana Majelis Hakim Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Menggali informasi terkait dengan hal-hal teknis administratif. Dalam hal ini adalah Komisi 2 DPR RI saat menggodok.
Atau berdiskusi dengan Kementerian Dalam Negeri dalam proses pengadaan proyek KTP elektronik.
Dari sisi penasehat hukum dari terdakwa Setia Novanto.
Tadi juga menanyakan soal apakah menurut Ganjar proyek KTP elektronik senilai 5,8 triliun rupiah ini pantas diadakan atau diperoleh oleh masyarakat Indonesia.
Namun Ganjar sekali lagi tidak ingin menjawab hal itu karena menurut Ganjar itu tidak masuk dalam ranahnya sebagai mantan Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI.
Selain itu juga tadi penasihat hukum dari Setia Novanto menanyakan apakah ada
Persetujuan dari Ketua Fraksi Partai Golkar yang saat itu dijabat oleh terdakwa Setya Novanto terhadap proses penganggaran KTP elektronik.
Dan Ganjar kembali memberikan informasi bahwa tidak ada sangkut pautnya atau tidak ada restu seperti itu yang diberikan kepada Komisi 2.
Maksud kami kepada Komisi 2 dari Setia Novanto yang saat itu menjabat sebagai Ketua Fraksi Golkar.
Namun ia membenarkan bahwa Ketua Komisi 2 saat itu adalah politisi dari Partai Golkar.
Dan tentunya pernah ada komunikasi dengan Setya Novanto sebagai ketua fraksi Partai Golkar, dan hal itu adalah hal yang dianggap wajar bagi para anggota DPR.
Selain ada Ganjar Pranowo yang sudah menyelesaikan kesaksiannya hari ini, Elvira, ada sejumlah nama yang menarik kita simak bagaimana kesaksiannya nanti.
Ada dua orang yang menarik kita dengarkan kesaksiannya, ada Oni Hendro Aksono.
Oni Hendra Oksono ini merupakan mantan komisaris PT
oni hendra aksono ini merupakan mantan komisaris ppr ri
Ada juga Beniarto Suhartono sebagai mantan Direktur PT Murakabi Sejahtera.
Kita tahu dalam persidangan yang sudah digelar dari beberapa terdakwa yang kemarin mulai dari Irman Sugiarto, Andi Narogong, PT Murakabi Sejahtera.
Ini merupakan salah satu perusahaan yang ikut dalam tender proyek KTP elektronik yang ditengarai.

ini merupakan salah satu perusahaan yang ikut dalam tender proyek ktp elektronik yang ditengarai dibuat atau pt murakabi sejahtera ini dibuat untuk bisa memenangkan konsorsium tertentu
ini merupakan salah satu perusahaan yang ikut dalam tender proyek ktp elektronik yang ditengarai dibuat atau pt murakabi sejahtera ini dibuat untuk bisa memenangkan konsorsium tertentu

Kesaksian dari para saksi, terutama dari PT Murakabi Sejahtera.
Di mana PT Murakabi Sejahtera ini beberapa bagian sahamnya dimiliki oleh keponakan.
Kemudian juga ada istri dan juga anak kandung dari Setia Novanto.
Selain tiga saksi tadi, ada dua saksi lagi yang kita juga akan dengarkan nanti kesaksiannya.
Ada Andika Muhammad Yudhistira Monoarfa, kemudian juga ada Santoso Kartono sebagai konsultan.
Ya, Dea, singkat saja, apakah Setya Novanto hari ini berkomentar terkait laporan dari Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono?
Melaporkan kuasa hukum Setya Novanto, Firman Wijaya, ke pihak kepolisian.
Ya, tadi kami sempat menanyakan bagaimana statement atau bagaimana respon dari Setya Novanto.
Namun Setia Novanto tidak ingin berkomentar lebih banyak.
Ia mengaku bahwa menyerahkan itu ke penegak hukum dan tidak berkomentar.
Lebih lanjut lagi terkait laporan Susilo Bambang Yudhoyono terhadap penasihat hukumnya Firman Wijaya.
Terkait dengan pertanyaan-pertanyaan maupun pernyataan Firman dalam persidangan beberapa waktu yang lalu.
Dea Intan Kartika langsung dari Pengadilan Tipikor Jakarta.